Direktur Utama RSPI Sulianti Saroso Muhammad Syahril menyatakan total ada 8 rumah sakit rujukan untuk pasien virus COVID-19 di Jakarta selain RSPI Sulianti Saroso.
RSPI Sulianti Saroso sendiri menyiapkan 11 ruang isolasi dan menyediakan pos pantau yang bisa digunakan masyarakat untuk memeriksa dan meminta informasi terkait virus corona. Masih repot naruh mic.
rspi sulianti saroso menyiapkan delapan rumah sakit terujukan untuk pasien virus covid sembilan belas di jakarta selain rspi sulianti saroso
Jadi mohon nanti pasien yang dari rujukan rumah sakit tidak selalu harus ke sini penuh, tapi yang saya sebutkan tadi. Gitu.